Senin siang, dua warga negara asing yang menjadi tersangka kasus pembunuhan polisi di Pantai Kuta Bali menjalani pemeriksaan di Mapolresta Denpasar.
David Taylor, warga negara Inggris yang menjadi tersangka dalam kasus pembunuhan polisi Aipda I Wayan Sudarsa,
Senin siang digelandang menuju ruang penyidik Mapolresta Makassar, Mapolresta Denpasar maksud saya.
Sarah Connor juga menjalani pemeriksaan secara terpisah.
Pemeriksaan kali ini akan memfokuskan pada materi perkara terbunuhnya anggota polisi lalu lintas Polsek Kuta tersebut.
Dari pemeriksaan awal dan bukti yang ditemukan penyidik,
Serta identiknya darah kedua tersangka dengan ceceran darah di TKP.
Serta homestay tempat mereka menginap.
Polisi menyimpulkan motif pembunuhan tersebut adalah penganiayaan karena tersangka mabuk.
Polisi membantah bahwa korban sempat melakukan percobaan pelecehan seksual terhadap tersangka.
Hanya ini dari alibinya dia ya.
Supaya apa ya, dianggap dia tidak bersalah.
Jadi nanti hari ini akan dia pengakuannya.
Tidak mengintip, mengawasin di situ.
Dia dipantau, dimonitor karena dia melakukan tugas.
Kalau dia mengintip ngapain harus pakai seragam kan gitu.